Melakukan sujud syukur di depan gedung DPR RI Senayan, Jakarta, Selasa siang.
Mungkin karena faktor keturunan juga ya, faktor keturunan dari orang tua.
Yang ditempati oleh raja-raja dari raja-raja Luat itu.
Kondisi itu yang membuat ia beralih dari perusak menjadi pelestari terumbu karang.
Nah, di pagi ini saya punya janji dengan sahabat saya, Chef Nalendra.
Dilaporkan oleh pemerintah China.
Biasanya kulit sapi akan mulai setengah mengering setelah dijemur di bawah terik matahari selama 2 hari.